Satu lagi Mas, kemarin Pak Jokowi bilang ada reshuffle nih.
Sudah ada surat mungkin?
Katanya kan isunya dari Partai Demokrat.
Mungkin ada surat dari Mensesnek atau?
Oh, nggak ada, nggak ada. Saya.
Saya mengikuti memang.
Beredar rumor sana, beredar rumor yang.
Beredar di masyarakat, tetapi.
Tidak ada itu, tidak ada pembahasan tentang itu.
Ya. Oke, makasih.
Ini bagaimana sebenarnya tone dari teman-teman?
Apakah memang semuanya bulat setuju atau mungkin
Ada pro dan kontra dari teman-teman Demokrat.
Dalam sebuah demokrasi.
Kalau ada yang setuju tidak setuju itu.
Pertama wajar dan sangat wajar.
Dalam partai politik mana pun.
Dan dalam komunitas mana pun. Tetapi yang jelas.
Ketika kami sudah mengusung Pak Prabowo.
Sebagai capres, artinya.
Kami tidak berpikir yang lain. Kita ingin
Pak Prabowo menang, menang mutlak.
Dan menjadi presiden 2024.

Ketika beliau telah menetapkan pilihannya.
Berdasarkan masukan dari
Mas Gibran sebagai cawapres.
Kita juga tidak ada tujuan lain.
Tidak ada agenda lain, kita ingin pasangan.
Prabowo Gibran juga menang, kira-kira begitu. Dan
Ini soal politik dinasti begitu.
Mas AHY kan sendiri juga ayahnya merupakan.
Politikus senior begitu Pak SBY.
Kemudian Mas Gibran juga beberapa kali setelah
Putusan MK kemudian diusung menjadi.
Bacawa Pres di Koalisi Indonesia Maju.
Diberikan narasi narasi soal dinasti politik.
Begitu. Kalau Mas Aye sendiri menganggap bahwa
Hal ini adalah suatu hal.
Yang wajar begitu.
Anak presiden maju menjadi bacawa pres?
Sejauh saya pikir kita semua.
Mengikuti segala prosesnya.
Dengan baik, ya, kita ingin.
Sekali lagi demokrasi ini.
Tetap matang, tetap bermartabat.
Kita ingin rakyat juga.
Selalu memiliki pilihan-pilihan.
Memilih pemimpin termasuk juga.
Wakil-wakil rakyat. Dinasti politik.
Sesuatu yang akan terus didiskusikan.
Diperdebatkan di setiap negara.
Di setiap demokrasi mana pun.
Tetapi yang jelas sekali lagi kita berharap.
Indonesia dapat terus menjunjung tinggi.
Nilai-nilai yang baik juga.
Dan mudah-mudahan pemilu ke depan.
Menjadi pemilu kontestasi gagasan.
Dan lain sebagainya. Mudah-mudahan juga.
Tetap berjalan dengan damai dan tidak.
Terjadi polarisasi, benturan-benturan.
Yang terlalu keras sehingga.
Membuat kerukunan kita terganggu.
Dan tentunya akan mengganggu.
Pembangunan kita ke depan.